Pada saya semua tentang siluman buaya putih.
Tapi nomor bunga tidak aktif.
Pasti ke desa Senaga.
Terus ketemu Pak Darwis.
Kejadian yang tadi.
Kadang emosi sesaat itu bisa membutakan akal sehat.
Hati dan mata juga bisa ikutan jadi buta.
Kamu itu orang baik.
Semakin lama, kamu semakin tidak bisa.
Saya tidak mau kamu.
Maka semakin berkurang ilmu kau.
Makanya, kenapa kau tadi tidak bisa membedakan?
Jika kejadian ini akan berlangsung terus-menerus.
Yang ada bukan Danu melindungi Bunga.
Danum akan terbunuh oleh Marabajo.
Danum di sini saja ya.
Renungkan apa yang Abah katakan.
Mm-hmm.
Terima kasih ya udah mau nganterin bunga.
Dari sini Bunga jalan kaki aja sendiri.
Oh ya, aku juga mau pamit.
Aku mau pulang ke Batuba.
Oh gitu, ya udah hati-hati ya.
Salam ya buat orang tua kamu.
aku dulu ya terima kasih
Misi.
Kejadian yang tadi.
Kadang emosi sesaat itu bisa membutakan.
Hati dan mata juga bisa ikutan jadi buta.
Apa sebaiknya aku tanya aja ya sama Danu?
Siapa laki-laki dengan tangan buaya itu?
Ternyata semua yang dikatakan Evan itu benar.
Siluman buaya putih itu bukan legenda.
beribut ke tee
Bunga.
Kemarilah. Teruslah.

Kerja tak ada anak buah.
Kalau si Danum kan enak.
Bisa aku suruh-suruh.
Tadi kenapa aku setuju sama keputusannya Pak Kades?
Tak apalah, tak ada si Danung.
Lagian kerja dia cuma bikin onar saja.
Ada yang tertinggal?
Tahu Danum di mana?
Waduh, Pak dosen.
Kalau itu saya tidak tahu, Pak.
Suka-suka dia saja.
Kadang tiba-tiba datang.
Tapi setahu saya.
Dia selalu pergi ke sungai, Pak.
Coba saja Bapak cari ke sana.
Siapa tahu ada di sana, Pak.
Aku bilang juga apa?
Kalah pamor aku sama dia.
Kenapa semua orang cari dia?
Semakin tidak bisa dikendalikan.
Dan saya tidak mau kamu mendekati saya lagi.
Mengapa aku begitu sedih?
Saat Bunga bilang seperti itu.
Apa itu juga karena ari-arinya yang ada di tubuhku ini?
ada yang mau saya tanyakan sama kamu
Kamu.
Sebenarnya kamu ini siapa?
Sepertinya kamu tahu banyak tentang siluman.
Saat di hutan larangan.
Tangan buaya itu.
Apakah dia buaya yang sama yang menghilang saat dikepung warga?
kamu pasti cintakan saya
Sudah tahu tentang buaya yang menghilang itu.
Bisa kamu ceritakan kepada saya?
Semua tentang siluman buaya putih.
Dia siluman buaya juga?
Terus saja berjalan.